CT Arsa Foundation bersama Dompet Amal Transmedia berkolaborasi dengan Kementerian Sosial Republik Indonesia.
Menyalurkan bantuan donasi berupa makanan bergizi pada para tenaga kesehatan dan masyarakat yang terdampak pandemi.
Penyaluran bantuan dilakukan secara serentak di tiga wilayah, yaitu Jabodetabek, Bandung, dan Surabaya.
Yang rencananya akan dilakukan selama satu bulan.
Kembali CT Arsa Foundation bekerja sama dengan Kemensos dan juga Dompet Amal Transmedia.
Kita menyalurkan beberapa paket untuk rekan-rekan kita, tenaga kesehatan, dan juga saudara-saudara kita yang sedang isolasi mandiri.
Dan juga beberapa di TPU berupa paket nasi box ya, yang dari total itu ada sekitar 80.000 packs.
Ya, didistribusikan di Jakarta, Jabodetabek ya.
Di Bandung dan juga di Surabaya. Di Jabodetabek sendiri, proses persiapan bantuan berupa makanan siap saji dipusatkan di dapur umum yang dibuka oleh Kementerian Sosial di Kalibata, Jakarta Selatan.
Proses persiapan makanan siap saji ini sudah mulai dilakukan semenjak Rabu dini hari.
Dalam satu paket makanan yang disiapkan terdapat nasi yang disertai lauk pauk utama seperti daging, lauk pendamping, telur rebus, serta sayur mayur seperti sayur timun bakso.
Bantuan makanan siap saji ini kemudian diantarkan ke beberapa titik di Jakarta seperti di Faskes,
Untuk para tenaga kesehatan dan juga untuk para masyarakat yang melakukan isolasi mandiri.
Juga yang terdampak pandemi di wilayah RW 3, 8, dan 9, Kelurahan Menteng, Jakarta Pusat.
Oh, mendukung, kita mengharapkan banget. Bukan saya aja ya, semua.
Jadi kalau ada sembako, ada bantuan, oh mereka pada ya senang lah ya untuk menunjang, untuk beli apa, beli apa. CT Arsa Foundation menyampaikan terima kasih pada pemirsa dan pembaca Transmedia yang telah berpartisipasi menjadi donatur melalui Dompet Peduli Transmedia. Bantuan yang diberikan diharapkan dapat membantu serta meringankan.
jangan lupa like share dan subscribe ya